Kali ini Mbak Cat bener-bener udah jadi menantu tante.
Kamu udah buat saya menjadi orang yang paling bahagia di dunia ini.
Apa boleh saya pasangin cincin ini di jari kamu?
Anak mama.
Selamat ya.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Udah ya, Pak.
Gak enak di sini banyak orang loh, Pa. Ya.
Gak usah sok ambil simpati ya papa.
Lo juga jangan langsung percaya diri kalau lo bukan tersangkanya.
Oke, rasanya cukup ya.
Apaan sih, kan belum selesai.
Terserah, kamu masih mau di sini atau kamu mau pulang.
Maaf karena dinernya jadi berantakan. Iya, Bu Chandra, maaf.
Hati-hati ya, Nuk ya. Makasih.
tolong kasih pengertian
Aku nggak tahu.
Supaya dia berubah.
Apa aku harus meninggal dulu kali ya biar
Biar dia berubah gitu.
Berubah lebih baik aja.
Istighfar ya, Pak, ya.
Aku gak mau ditinggal, Pa.
Tolong jangan ngomong seperti itu dong.
Kasih ya.
Andin tidak akan tinggal diam kok, Pak. Ya.
Pak Surya tenang.
Ya. Saat ini aku juga masih berusaha terus.
Papa untuk nyelidikin kasus ini.
Kenapa aku gak cerita sama papa pun.
Karena aku juga gak mau.
Aku gak mau papa emosian.
Kan aku mau papa sehat terus.
Dari dulu pengen begitu terus.
Dan yang terbaik aja.
Semua akan baik-baik aja kok.
Aku juga berusaha kok.
Amin. Iya, Pak Surya. Harus percaya sama Andin.
Andin akan berusaha sebaik mungkin.
Saya juga akan mendoakan.
Semoga semuanya akan baik-baik saja.
Kita kan keluarga.
Saya lama-lama terbiasa.
Dengan ini semua.
Pak Surya yang penting tenang ya.
Bu Sarah, jaga Pak Surya ya.
Lagi, sekali lagi.
Dan agak lebih dekat sedikit.
Oke, 1, 2.
akhirnya hubungan kalian
sampai di titik ini
ya mudah mudahan ya
Ya.
ya mudah mudahan ya
Ya, akhirnya.
ya mudah mudahan ya
ya mudah mudahan lancar sampai hari hak nanti

Ya mudah-mudahan lancar sampai hari H nanti.
Kali ini Mbak Cat benar-benar udah jadi menantu tante.
Ini beneran ya, Mbak.
Kali ini aku sudah bulat dengan keputusanku.
Saya nggak pernah melihat acara.
Mereka adalah pasangan.
Satu, dua, tiga.
Entah sudah berapa kali saya bilang.
Kalau Catherine begitu beruntung.
Bisa memiliki Pak Randy di sisinya.
Seorang pria yang romantis.
Dan juga setia.
Ya, boleh lebih dekat lagi semuanya.
Sudah rapi sekali kamu. Siap ke kantor ya.
Ya, mau berangkat.
Kok keren sekali.
Bagus, pinter kamu bikinnya.
Yang rajin belajarnya ya.
Jangan bandel bandel di sekolah ya.
Sekolah yang
Pinter main sama.
Tau-tau udah gede aja anak kamu tuh ya.
Mau kerja sama sama Ricky.
Nggak mau cek dulu atau apa atau.
Pastinya aku hari ini mau ke kantornya Nino.
Bareng sama Ricky. Tapi sebelum itu aku harus ke kantor dulu, ada beberapa kerjaan yang harus aku.
Jalanin dulu kan. Ya semoga dengan pencarian ini bisa membuahkan hasil yang baik. Kamu doain.
Aja. Tapi kamu harus tetap hati-hati ya sama Ricky ya. Pasti. Ya. Cie yang habis dilamar. Happy banget mukanya.
Pasti kamu bahagia banget ya.
Semoga hubunganku dengan Mas Randy Engkau beri kelancaran. Amin.